Sekarang kita ngomongin tentang film yang menjadi perbincangan di mana-mana, Batman dan Superman.
Iya, karena memang ini film ini sangat menarik karena kedua tokoh pahlawan buatan DC Comics ini memang sedang digandrungi, Prabu.
Di London kini sedang diselenggarakan pameran komik keluaran DC Comics terbesar di dunia.
Pameran tersebut menampilkan lebih dari 1.000 komik dan seluruh koleksi itu dimiliki oleh anak mantan Perdana Menteri Libanon, Ayman Hariri.
Dan dibutuhkan waktu selama 16 tahun untuk mengumpulkannya.
Ya, pameran The Impossible Collection juga akan digelar di beberapa negara di dunia mulai beberapa bulan mendatang.
Ya, dan tidak tahu ya salah satunya apakah akan di Indonesia juga ya.
Nah, iya, ada banyak para penggemar Superman.
superman dan juga batman yang ada di indonesia
Dan itu luar biasa loh. Artis-artis juga ada di situ juga.
Kalau dibuka juga ini ada Superman-nya.
Jangan, jangan dibuka sekarang.
Oke, tentu sudah CNN Indonesia News Report siang ini.
Anda bisa menyaksikan program-program CNN Indonesia lainnya selama 24 jam di Transvision.
Jangan lupa untuk menyaksikan kembali CNN Indonesia News Report besok siang.
Saya Prabu Revolusi.